Kami ingin perubahan dan perbaikan untuk Indonesia.
Saya bertekad saya akan teruskan strategi yang sudah benar ini.
Survei Mas Umam tadi ada sekitar 43% masyarakat Indonesia yang pro perubahan. Perubahan ini tentu tantangannya tersendiri ya dengan keberlanjutan.
Keberlanjutan tinggal jual, oh Pak Jokowi melakukan ini, kita tinggal akan lanjutkan.
Tantangan dari koalisi perubahan atau gerakan perubahan ini adalah.
Yang pertama, bagaimana nanti gagasan-gagasan dari Mas Anies lebih bisa diaplikasikan dibanding keberlanjutan.
Bagaimana Mas Anies nanti memberikan solusi-solusi lebih praktis untuk kehidupan.
Terutama kehidupan rakyat dalam hal ekonomi, politik, hukum, dan lain-lain.
Mudah untuk kita cerna, untuk kita terapkan, untuk kita lihat ke depannya gitu.
Artinya saya mau bilang terkait dengan tadi narasi perubahan kurang diterima.
Kita juga bisa melihat tadi contoh ekonomi umpamanya.
Disebutkan bahwa hampir setiap pidato, mau presiden, dalam keoptimisan ada juga pesimisme.
Bahkan Menteri Keuangan berkali-kali mengatakan kita akan menghadapi krisis, kita akan menghadapi krisis.
Kita akan menghadapi krisis. Artinya kita dalam kondisi berbahaya.
Juga gitu. Nah, jika itu terjadi, krisis datang atau apa, mudah-mudahan tidak datang.
Perubahan-perubahan dibutuhkan bahkan secara radikal, secara fundamental untuk ekonomi Indonesia ke depan.
Maksud saya, ide perubahan akan cepat atau lambat akan melampaui keberlanjutan itu.
Sedikit. Itu dalam rentang kerja bagaimana meyakinkan masyarakat.
tiga partai gitu kan
Oke, ini udah mulai.
Tapi sorry, ini saya lihat framing yang pertama, slide pertama tadi ya.
Perubahan ada wajah capresnya.
Makanya saya harus detail ke Mas Umam dulu kalau sebagai ini.
Apakah memang perubahan itu ada kaitannya dengan capresnya langsung?
Dia yang akan mengusung perubahan karena perubahan itu belum tentu ada.
Karena keberlanjutan belum tentu tidak ada percepatan gitu kan ya.
Dalam bentuk evaluasi dan mempercepat dan lain sebagainya.
Apakah framing itu pas gitu ya?
Keberlanjutan langsung capresnya ini, perubahan capres ini, ntar dulu.
Karena itu nggak berbanding lurus.
Dengan survei yang selama ini dilakukan gitu loh.
Oke, saya jawab dari Bang Putra.
Dari basis instrumen yang kami tanyakan.
Memang tidak secara spesifik kemudian meletakkan basis nama capres cawapres.
Tetapi kami menanyakan.
Yang pasang foto itu CNN berarti?
Oh, itu dari apa nama?
Tapi konteksnya begini.
Kan yang selalu bilang berlanjut.